Fikri, Hah? Kok Fikri nggak ada? Eh, Dudut, Dut, Dut. Fikri ke mana ya? Kok nggak ada? Tadi sih dia memang sempet.
Tiduran di masjid. Terus kayaknya dia keluar batu buat wudhu. Ya keterusan laginya ya nggak.
Tahu terus dia pergi ke mana lagi? Baguslah kalau si Fikri nggak ada, jadi nggak berisik.
Nggak ada pengacau. Ya kan? Sobri, Sobri, Maksud kamu apa? Lagi, Pikri, Pikri masih doyan. Jadi kamu lain kali.
Subhanallah. Ini kenapa malam-malam begini anak-anak masih di luar kamar?
Kita lagi cari Fikri, Bos. Iya. Kenapa Fikri? Gimana?
Ini kenapa malah nyari?
Fikri, kan tadi Ustadz udah bilang kembali ke kamar istirahat, kenapa malah nyari?
Kita hanya ingin membantunya, Ustadz.
Alamak, cemana, kayak mana membantu? Malah membuat kepalaku pusing, Bang.
Sudah, begini. Sekarang semuanya ke kamar masing-masing. Biar nanti Ustaz.
Musa aja yang cari anak-anak. Baik, Pak Ustadz. Assalamualaikum, Pak Ustadz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Warahmatullahi. Halo, halo, halo. Ustadz Musa. Iya, Ustadz. Ustadz Musa mau ke mana? Mau kembali ke kamar, Pak Ustadz. Loh, loh, kalau
Ustaz Musa ke kamar, nanti yang cari Fikri siapa? Oh iya ya. Siapa ya? Saya ya? Iya. Maaf.
Maaf Ustadz ya. Yaudah, kalau gitu.
Iya. Cari. Iya, baik, baik, Ustaz. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ulala. Ini Ustadz, si Fikri hilang lagi, Pak Ustadz, kabur lagi dong, nggak tahu ke mana. Iya, Pak Ustadz, tadi Fikri di
Kamar itu dia hilang langsung, betul tidak kau? Betul sekali. Fikri itu bukannya hilang, tapi.
Fikri makan pisang goreng bareng Ustadz di dapur. Walah, jadi Fikri nggak hilang? Iya, Ustadz. Enggak. Terus gimana dia?
Udah sini, kalian berdua ikut Pak Ustadz ke dalam.
Fikri lagi tidur.
Ya udah, mendingan sekarang kalian berdua tidur ya, karena nanti kan mau sholat malam. Ayo.
Ayo. Ayo, ayo, ayo, ayo, tidur. Jangan lupa baca doa dulu ya sebelum tidur ya. Ya, Pak Ustadz. Ustadz pamit ya.

Ini masalah Pak Ustadz ini. Oh iya udah, biar Ustadz bantuin.
Banyak aturannya di sini. Sebel, tidur nggak boleh, makan diatur-atur, sebel banget.
Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ahmad ya.
Ya Habibi, ya Habibi, salam alaika, salam alaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Wa ashabihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'd. Para santriwan santriwati, para asatidzah, para
Ustadz, ada Ustadz Musa, Ustadz Ridwan, Pak D. Pada subuh kali ini sengaja Ustadz sedikit.
Berlama-lama kita. Tadi kita sudah selesai sholat subuh berjamaah, kemudian kita bareng-bareng.
Zikir pagi dan petang, alhamdulillah. Maka kita sebentar lagi akan melaksanakan salat syuruk.
Salah satu zikir yang terbaik adalah ketika kita membaca Al-Quran. Afdalu zikri tilawatil Quran.
Ada yang semalam belum tidur nih.
Sobri, kan Ustadz lagi tausiah, Sobri, Sobri. Makanya jangan berisik, jangan ngomong. Tahu.
Eh, udah. Diam semuanya.
Rehan, bawa itu ke tempat wudhu.
Dek, dek, dek, bangun dek, dek, bangun. Apa sih, ganggu aja? Wudhu dulu sana biar segar.
Ini lanjutkan. Lanjut. Perhatikan baik-baik. Sekarang ini saatnya untuk mengulang-ulang.
Hafalan. Kenapa? Karena di pesantren Kunanta ini.
disiplin kalau kebalikkan disiplin kalau kebalikkan disiplin kalau kebalikkan disiplin
Kalau keberhasilan itu apa pun harus syaratnya disiplin.
Kalau kata almarhum Al-Maghfurah Kiai Zainul MZ, beliau berkata ada penyakit di
Masyarakat kita. Apa? Penyakit kudis. Apa itu kudis? Kurang disiplin. Yang kedua,
Kurap. Apa itu kurap? Kurang rapi. Yang ketiga kutil. Apa itu kutil? Kurang.
Tahu. Maka akibat apa?
Maka iman ini perlu.
Jaga dengan baik. Nah.
Kalau itu kita lakukan, disiplin.
Ini sebenarnya sudah Allah Subhanahu wa taala.
Perintahkan dalam Al-Quran.
Maka apabila kamu telah selesai.
Mengerjakan sesuatu, maka kerjakan yang lainnya.
Mengamalkan nilai-nilai Islam.
Apa itu sumber Islam? Al-Quran.
Jadi pedoman dasar kita.
Agar kita selamat dunia dan
Akhirat. Fahim tuh?
Banyak tidur, malah dibangunin lagi, malah sholat malam-malam lagi, padahal masih dingin. Jadi males di sini.
Fikri, Hah? Kok Fikri nggak ada? Eh, Dudut, Dut, Dut. Fikri ke mana ya? Kok nggak ada? Tadi sih dia memang sempet tiduran di
Masjid. Terus kayaknya dia keluar batu buat wudhu. Ya keterusan laginya ya nggak tahu. Terus dia pergi.
Baguslah kalau si Fikri nggak ada, jadi nggak berisik, nggak ada pengacau. Ya kan? Sobri, Sobri itu maksud kamu apa? Maksud aku baguslah kalau si Fikri itu nggak.
Ada, jadi nggak ada pengacau. Astagfirullahaladzim. Jadi kita tuh tenang.
Bisa. Ulala, ini ada apa lagi sih, ribut aja kerjaannya. Ada apa lagi, Haikal? Ha? Fikri kabur lagi, Ustaz. Ya udah aja udah. Tuh kan. Orang kabur ngapain dicari?
Udah nggak ada diomongin aja. Yang ada yang diomongin.
Sekarang cepetan cari, cari sampai ketemu ke segala arah, ke segala penjuru, cepet cari, cari, cari.
Tahun depan abis Idul Adha. Ya sekarang. Pakai nanya cepet cepet cepetan.
Cari ke mana aja cepetan. Ayo cepetan, cepetan, cepetan. Sana, sana, cari, cari, cari. Astagfirullahaladzim. Aduh.
Ya Allah, kabur lagi sih. Kalau misalkan Nurul pulang terus Fikri belum ketemu, bisa berapa ini?